Dengan partai-partai politik yang juga membahas soal Omnibus Law sebetulnya.
Menyatukan persepsi dan juga frekuensi soal Omnibus Law ini.
Anda melihat dari safari politik Partai Golkar ini dari kacamatanya Kang Ujang.
Sebetulnya untuk tujuannya apa dan mengapa kemudian perlu dilakukan oleh Partai Golkar, Kang Ujang?
Yang pertama tentu saya melihat ya Golkar adalah partai yang membackup Pak Jokowi.
Yang kedua itu pasti ditugasi oleh Pak Jokowi ya kan.
Untuk apa karena roadshow ya kan melakukan lobby-lobby kepada partai-partai yang menolak.
Cuma persoalannya adalah banyak penolakan dari buruh, dari rakyat, dari publik.
Ini yang paling penting dijaga oleh Golkar.
Oleh karena itu Golkar ini dalam posisi dilematis.
Di satu sisi mendapatkan tugas dari pemerintah, dari negara.
Untuk melobi partai yang menolak agar tadi terjadi kesalahpahaman.
Di sisi yang lain ada penolakan publik itu.
Ini juga menjadi catatan penting bagi Golkar.
Kenapa? Golkar ini kan jangkar dari pemerintahan.
Oleh karena itu mesti juga bermain cantik.
Kalau ini didorong, dipaksakan, katakan disahkan, ditargetkan di bulan April.
Ini juga mohon maaf menjadi catatan tersendiri bagi rakyat, dari rakyat bagi Golkar.
Oleh karena itu ada permainan cantik yang dilakukan oleh partai lain, misalkan oleh PDIP.
Dia bahkan mengatakan hari ini katanya kami masih membahas dulu di tim.
Karena saya tahu begini, waktu itu saya pernah menjadi tim sukses di daerah Jabar 7.
Itu kan daerah basis buruh.
Nah, bagaimanapun apa namanya.
PDIP basisnya buruh banyak.
Oleh karena itu dia tidak terlalu support ya, dukung full terhadap Omnibus Law ini.
Karena memang kalau itu didorong oleh PDIP bersama sama dengan Golkar dan lain sebagainya.
Ini menjadi catatan jelek dari buruh kepada PDIP.
Oleh karena itu dia main di aman dulu nih, melihat perkembangan.
Nah, oleh karena itu saya melihat jangan sampai begini loh, catatan-catatan buruh, catatan publik, catatan rakyat, catatan akademis.
Hilang begitu saja demi mohon maaf ya kepentingan lain yang katakanlah dari negara, dari pemerintah.
Saya melihat begini.
jadi yang telah dilakukan golkar ini saat ini apa
Kang Ujang? Nge-backup full kah atau apa sebetulnya?
Ya, memang seharusnya begitu.
Golkar juga punya kepentingan dari soal omnibus law ini.
Saya mengkritik begini Bang Doli ya. Kita diakui Golkar itu dulu saya pernah membantu juga di Golkar, walaupun memang dari akademisi ya.
Ini kan partai yang banyak.
Di apa, melahirkan pengusaha.
Itu aktivis juga banyak, tapi banyak pengusaha juga.
Nah, oleh karena itu wajar juga mohon maaf ketika Golkar memiliki kepentingan terhadap omnibus ini, law ini. Kenapa?
Karena pengusaha tentu ya sangat dirugikan ketika dia katakanlah undang undangnya masih seperti sekarang ini, makanya harus dirubah.
Bagaimana pengusaha untung, ya kan, lalu buruh menjadi buntung.
Nah, Nasdem, katakanlah Nasdem juga sama.
Kita petakan secara mendetail, Nasdem juga banyak dari para pengusaha.
Oleh karena itu Nasdem mensupport Golkar untuk sama-sama mengawal Omnibus Law ini. Tapi partai lain belum.
Partai dalam pemerintah sendiri ya maksud Anda?
Nah, oleh karena itu saya melihat, saya ingin dengar dulu suara rakyat lah.
Dengar dulu suara buruh.
Karena saya melihat ketika buruh ini sulit secara ekonomi, sulit secara apa namanya pribadi gitu, ini juga akan melahirkan kepada ketimpangan sosial yang lebih dalam.
Jadi saya melihatnya secara utuh saja, secara objektif saja gitu kan, agar apa akal Golkar sebagai jangkar itu tidak main-main terhadap persoalan Omnibus Law ini begitu.
Sehingga apa? Sehingga yang dilahirkan adalah undang-undang yang memang diterima oleh publik.
Hari ini kan banyak mohon maaf undang-undang yang dilahirkan oleh pemerintah, misalnya undang-undang KPK.
Gerak cepat ditolak publik, diketok palu.
Lalu karena penolakan publik yang begitu besar juga dan dasar dari mahasiswa undang-undang KUHP.
Dan lain-lain pertanahan dipending.
Hari ini lahir Omnibus Law gitu loh.
Nah, oleh karena itu ya ini mohon maaf ya, negara demokrasi juga kedaulatan ada di tangan rakyat, juga harus mendengarkan rakyat.
Rakyat itu keluhannya luar biasa hari ini.
Mohon maaf ya, kita kemarin nyari gas agak susah.
Gula pasir juga hampir hilang di pasaran.
Harga-harga sudah mulai naik.
ya ada banyak masalah begitu ya
Banyak masalah.
Nah, ini juga harus diperhatikan oleh Bang Doli dan teman-teman lain di Golkar.
Bang Doli, Partai Golkar juga punya kepentingan tersendiri sebetulnya terhadap Omnibus Law sampai kemudian sibuk-sibuk ke sana ke sini. Kalau Kang Ujang gimana? Nggak, saya kira.
Ini kan undang-undang bukan punya sebuah partai politik.
Ini kan undang-undang yang dilahirkan atau inisiatifnya dari pemerintah.
Ya bahkan Pak Presiden gitu.
Jadi saya kira tidak ada kepentingan secara spesifik partai partai politik tertentu.
Kalau tadi diidentifikasi misalnya Golkar banyak pengusaha, semua partai politik sekarang juga banyak pengusaha-pengusahanya gitu.
Ya kan, nggak bisa dikategorikan yang punya pengusaha itu cuma Golkar atau misalnya Nasdem saja gitu.
Saya kira di partai partai politik yang besar lain juga punya seperti itu.
Jadi nggak bisa digeneralisir, diidentifikasi, wah ini dengan kenapa Golkar sekarang membackup soal Omnibus Law karena dia banyak pengusaha gitu.
Bukan itu sebenarnya.
Seperti yang tadi saya jelaskan di awal, ini undang-undang inisiatif pemerintah.
Yang kemudian penanggung jawab utamanya sekarang diserahkan kepada Menteri Perekonomian gitu.
Nah, Menteri Perekonomian ini ya juga adalah ketua umum partai politik.
Jadi jangan dibalik. Jadi.
Bukan kemudian ini lahir dari Partai Golkar, kemudian masuk ke pemerintah yang kemudian ini ditunjuk sebagai leadernya ketua umum Partai Golkar.
Bukan seperti itu gitu loh.
Nah, tapi karena ini sekali lagi usul pemerintah di dalam proses pengundangan undangan kita itu kan masuk ke DPR.
Nah, proses politik ini kan membutuhkan dukungan dukungan partai politik.
Nah, di situlah tanggung jawab Golkar, ya, karena kita juga bagian dari pendukung pemerintah, maka kemudian kita juga punya tanggung jawab untuk mendorong semua proses agenda pemerintah.
Ini jadi agak terbebani tidak Bang Doli Partai Golkar karena harus kemudian di satu sisi kemudian ini ketua umumnya, tapi di sisi lain.
Itu bagian tanggung jawab kita sebagai partai politik pendukung pemerintah.
Itu memang tugas kita.
Agenda agenda apa pun yang sudah dicanangkan oleh pemerintah kita harus dukung dan harus kita backup kan gitu loh.
Nah, jadi soal tadi ada berbagai penolakan.
Tadi di awal saya katakan memang ini masih perlu ada waktu untuk komunikasi.
Tadi pertanyaan sebelum diakhirkan, apakah ada komunikasi di luar partai politik?
Sambil berjalan kita sudah lakukan, misalnya kami sudah lakukan FGD 2 kali.
Dan itu melibatkan semua stakeholder yang berkaitan dengan ini.
Semua organisasi organisasi pekerja, guru segala macam kita undang waktu itu.
Golkar buat diskusi FGD di fraksi gitu.
Nah, nanti kami juga akan terus melakukan komunikasi komunikasi dengan stakeholder yang lain.
Dengan elemen masyarakat yang lain.
Cuman kan ini karena memang pertemuan antar pimpinan partai politik, jadi mungkin agak eye catching buat media.
Kalau ketemu dengan ini kan mungkin nggak tercover gitu aja kan.
Ini karena di satu sisi karena memang ini ketua umumnya Partai Golkar, tapi sisi lain juga ini kan menjadi domain dari Kemenko Perekonomian yang dibawahi oleh Pak Erlangga.
Ya, itu resiko politik yang harus dijalani oleh Golkar.
Ya tentu begini.
Di saat dapat tugas dari pemerintah dalam hal ini Pak Jokowi, ya tentu harus menjalani dengan baik.
Oleh karena itu saya melihat ya kalau ini bisa dijalankan secara baik oleh Golkar, ya Golkar akan menjadi partai yang menurut saya tetap menjadi jangkar dari pemerintahan ini.
Tapi kalau ini memang tadi jalannya ada pemaksaan, lalu ada penolakan dibiarkan gitu kan, ini yang menjadi problem di kemudian hari.
Karena bagaimanapun kemarin kita mengkaji dari teman-teman buruh gitu, ternyata banyak-banyak pasal ya yang sangat merugikan kaum buruh itu.
Mereka hari ini tidak berhenti di situ.
Nah, oleh karena itu saya melihat Golkar ini kan wajar lah ya kalau Pak Jokowi berharap kepada Golkar gitu.
Karena sandarannya kan memang di situ.
Ya, partai lain kalau menurut saya belum bisa diandalkan untuk bisa melobi dan mengkondisikan partai lain.
Nah itu kenapa? Kenapa kemudian tidak ke partai yang lain? Kenapa kemudian ke Partai Golkar? Apakah hanya karena ini soal Menko-nya adalah dari Partai Golkar?
Memang ada hal-hal yang lebih substance lagi?
Satu itu, yang kedua, Golkar punya sejarah panjang.
Jadi sejak Orde Baru kan sangat kuat dan sangat stabil dalam membackup pemerintah.
Oleh karena itu hari ini juga sangat loyal dalam membackup Pak Jokowi.
Nah, inilah sebenarnya peran inilah yang harus bagus. Tapi tadi bagaimana berhadapan dengan publik, bagaimana berhadapan dengan rakyat sehingga tidak mengabaikan daripada suara-suara publik yang menolak itu.
Jadi jangan sampai, mohon maaf Bang Doli, hanya karena FGD misalkan berapa puluh kali ya kan.
Lalu yang diundang juga misalkan pakar-pakar yang mendukung gitu kan.
Yang pihak-pihak.
Yang kontra juga tidak misalkan.
Ini juga harus diperhatikan.
Jangan sampai nilai nilai subjektivitas yang nanti dibangun gitu itu mengarah kepada misalkan untuk persiapan memang mengkondisikan bahwa undang undang ini harus disahkan pada bulan April.
Jadi memang undang-undang saya 5 tahun ya belajar di DPR waktu staf ahli dan staf khusus itu memang mohon maaf ada catatan-catatan buruk yang saya terima ketika itu.
Misalkan saya pernah.
Misalkan diinstruksi, Pak Ujang bagaimana ini bikin pasal yang membuatnya ada pembenaran di situ.
Lalu juga bagaimana ini kita menguntungkan kita gitu.
Ya itu udah hal biasa lah, itu proses politik.
Tapi bagaimana?
Dan itu bisa terjadi di Omnibus Law maksud Anda?
Ya tidak ada yang tidak mungkin.
Oleh karena itu, tapi bagaimana sekarang Pakar Golkar ya dan pemerintah memformulasikan undang-undang omnibus law yang ditolak ini yang menjadi apa namanya diterima oleh publik.
Kenapa sih semua tidak bisa dibicarakan?
Antara rakyat dengan pemerintah kan sama-sama ya.
Ini yang memimpin, yang berkuasa, ini yang dikuasai.
Kang Ujang, Anda melihat sikap-sikap parpol sebetulnya terhadap Omnibus Law ini sebenarnya bagaimana sih?
Apakah tadi Anda katakan ada partai partai kemudian lebih baik menarik diri karena ini pertaruhan citra misalnya.
Di luar partai-partai oposisi ya.
Partai partai koalisi yang lain, Anda melihat selain Golkar sebenarnya bagaimana terhadap Omnibus Law?
Ya tadi saya melihat PDIP masih cari aman.
Basis masa PDIP jelas buruh banyak.
Di Jawa Barat aja di Bekasi, Cibitung gitu, numpuk itu suara PDIP itu.
Belum di daerah-daerah lain yang terkait dengan pabrik begitu ya, yang banyak buruhnya di situ.
Oleh karena itu saya melihat wajar ketika sampai hari ini PDIP belum memutuskan mendukung itu.
Padahal bagaimanapun Pak Jokowi lahir dari PDIP.
Itu tempatnya gitu.
Tapi membebankan itu kepada Golkar sebagai Menko tadi.
Hal yang politik.
Jadi ini bisa menjadi pertaruhan citra juga Partai Golkar nih.
Tapi kita bahas nanti ya Bang Doli di segmen.
Soal pertaruhan citra Golkar di Omnibus Law.
Kami akan segera kembali.